Beta punya hidup ini bagaimana sekali ya Tuhan.
Orang tahun baru itu kan bahagia.
Sama keluarga, teman, sahabat.
Tapi kenapa malah beta sendiri begini?
Kehidupan yang kayak begini.
Gue masuk duluan ya.
Rara kenapa tiba-tiba bilang gitu sih?
Pasti ada yang nyinggung dia nih.
Kita banyak banget ya PR-nya ya.
Ya biasa lah udah mau lulus.
Sekolah, sekolah, sekolah.
Bisa makainya nggak?
Rara sama Tasya kenapa sih?
Tasya pasti udah macem macem sama Rara.
Sampai Rara sedih gitu.
Kayaknya nanti malam gue harus temuin Tasya.
Dan kasih dia peringatan.
Supaya dia gak berani nyakitin Rara lagi.
Baiklah, kalau itu keputusan kamu, Mike.
Jadi ke depannya Michelle akan solo karir ya?
Terima kasih atas pengertiannya, Bu.
Tapi kamu juga harus tunjukin kemampuan kamu.
Untuk bikin lagu yang bagus.
Iya, saya akan usaha yang terbaik.
Saya akan kasih waktu kamu satu minggu.
Untuk menciptakan lagu yang bagus untuk Michelle.
Abis ini saya akan revisi kontraknya.
Dan semoga kita bisa bekerja sama dengan baik ke depannya.
Oh, makasih ya, Bu, atas kesempatannya.
Kalau kayak gitu saya sama Mike permisi ya.
Terima kasih, Bu.
Makasih, Bu.
Mungkin tahun baru kali ini.
Yang paling sedih dalam beta punya hidup sudah ini.
Ngeri skali beta punya perasaan ini.
Seperti luka yang disiram cuka.
Ternyata patah hati itu.
Tidak seperti di film India.
Yang bisa bernyanyi.
Sambil peluk pohon.
Makan saja beta.
Tidak ada selera.
Skali.
Rasanya pengen manangis.
Tapi beta juga malu sebagai.
Menteri Pertahanan Negara Kesatuan IPS.
Ngapain ke sini, ha?
Lo ngomong apa sama Rara tadi siang di sekolahan?
Lo mau bahas Rara?
Sorry ya gue sibuk.
Gue harus belajar, besok ada kuis.
Eh, lu gak usah bohong ya.
Aduh, lepasin gue sakit, Ardi.
Gue gak mau ya.
Kalau ada orang yang nyakitin perasaan Rara.
Gue gak nyakitin Rara.
Emangnya lo ada bukti kalau gue nyakitin Rara, hah?
Kalau gue tahu lo ngomong sesuatu yang nyakitin perasaan Rara.
Lo berhadapan sama gue.
Lo boleh aja rebut Davin.
Tapi lo jangan nyakitin perasaan Rara.
Gue.

Lo tuh tahu diri.
Gue bisa aja ya bilang ke Davin.
Kalau lo yang udah nuker kadonya.
Lo yakin mau ngancem gue kayak gitu?
Itu sama aja lo kehilangan Rara selamanya.
Semua orang tahu kalau lo itu main curang.
Lo ngasih kado ke Rara pakai kadonya Davin.
Lo bakal lebih malu dari gue.
Beta punya hidup ini bagaimana sekali.
Orang tahun baru itu kan bahagia.
Sama keluarga, teman, sahabat.
Tapi kenapa malah beta sendiri begini?
Kehidupan yang kayak begini.

Kenapa ale tiba-tiba datang seperti jelangkung begitu?
Ya habis lu tidur mulu.
Coba deh cek HP lu mana nggak tahu.
Gue udah telpon berkali-kali nggak diangkat.
Berapa kali itu?
Beta lupa kalau beta punya HP ini lagi di silent.
Seperti cucian yang habis diperas saja.
Ale lagi sedih ka, kawan?
Bukannya di tahun baru itu.
Ale punya pacar baru juga?
Gue emang lagi galau, Div.
Memangnya ale lagi galau apa?
Ardi udah jadian sama Rara.
Kenapa Ale ini masih saja memikirkan nona IPA mantan Ale itu yang sekarang jadi masa lalu Ale?
Justru itu kan bagus.
Nona IPA itu jadian sama warga negara IPA.
Ale jadian dengan warga negara IPS.
Jadi sudah pasti.
Sudah tidak terlarang lagi.
Dan itu tidak akan bisa dipermasalahkan sama dua negara ini toh.
Tapi gak segampang itu ngelupain perasaan cinta, Div.
Apalagi gue sama dia ketemu setiap hari.
Lo gak bakal bisa ngerti perasaan gue sampai lo ngalamin sendiri.
Beta mangarti, kawan.
Karena beta sekarang juga sedang kesulitan untuk melepaskan perasaan beta sama Nona Riva.
gue masih ga rela
ardi jadian sama rara

Kamu pulang sendiri?
Mike-nya tadi langsung balik, Bu.
Soalnya dia bilang dia janji sama anak IPS.
Tapi dia bilang.
Salam buat ibu.
Cuman El bingung udah tiba-tiba si Mike bilang kalau dia nggak mau duet sama El.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.